Informasi selanjutnya datang dari Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan 12, Jusuf.
Kalla yang mengatakan tidak ada partai politik yang didirikan di Indonesia yang mau menjadi
Oposisi. Oposisi adalah sebuah kecelakaan. Jusuf Kalla menyebut tidak ada partai politik yang
Didirikan di Indonesia yang benar-benar mau menjadi oposisi berseberangan dengan pemerintahan.
JK menilai bagi partai politik oposisi merupakan sebuah kecelakaan karena tujuan dari partai
Politik adalah berperan sebagai pemerintah. Pertemuan update dengan Bu Mega seperti apa, Pak? Apakah pertemuannya dengan Pak Hasto? Pertemuannya, Pak? Mungkin bisa langsung ditanyakan.
Tidak ada partai yang didirikan atau mau jadi oposisi. Oposisi bagi partai ada kecelakaan. Sekali lagi.
Yang didirikan atau mau jadi oposisi. Oposisi bagi partai adalah kecelakaan.
Jadi karena itu banyak yang pragmatis.
Sebelum sering orang bertanya, bagaimana kita menjalin kopersian?
Ya, demokrasi yang zaman zaman sekarang ini, tapi demokrasi yang punya makna, yang punya cara yang baik.